Sebentar, orang tua kamu udah tahu kalau aku melamar kamu?
Udah, istri saya udah setuju.
Dia kayaknya nggak ada pilihan lain kecuali ngedukung saya habis-habisan.
Cuma usaha kicimpring yang bisa dipakai buat ngejamin agar dapur terus ngebul.
Sama anak saya terus sekolah.
Jadinya kapan kamu sama orang tua kamu ke rumah Imas?
Berarti besok Imas harus pulang duluan.
Sebagai calon pemimpin di terminal.
Dan di jalan.
Menguasai tahta yang ditinggalkan Muslihat.
Saya perlu style.
Style, gaya menjadi bagian dari kota ini.
Kamu jangan comel sama orang-orang.
Si Kemot nggak muncul?
Tugas kamu menghilang.
Sudah saya laksanakan, Bos.
Saya sementara mau tinggal di villa kecil.
Di daerah Lembang.
Punya kenalan saya.
Saya mau jadi penyair di sana.
Mau bikin puisi.
2 hari ini saya ada urusan keluarga.
Si Jenggo itu ayam pelung.
Hewan khas Jawa Barat.
Saya beli jauh-jauh dari Cianjur.
Tempat di mana sejarah ayam pelung itu dimulai.
Kenapa harus ada si Jenggo?
tidak ada yang bisa diberikan
Teh Resti udah ngasih kerjaan lagi belum?
Enak tuh kerjaan seperti kemarin.
Cuma pura-pura punya hutang.
Terus dicari-cari orang.
Nggak usah genit kayak gitu.
Saya nggak suka.
saya gak suka
Jangan sampai istri saya tahu.
Bisa ngamuk dia.
Saya kenal perempuan.
Saya ngasih pinjaman 100 juta.
Setelah uangnya saya transfer.
Gak usah jawab.
Bayar orang yang dulu kita pakai.
Buat jadi bodyguard saya.
Mereka bisa diandalkan.
Pakai nomor baru.
Ya, ada apa?
Ada kerjaan lagi nggak?
Kalau ada nanti saya hubungi.
Kalau ada kerjaan.
Nanti kita dihubungi.
Kita pulang dulu sekalian bayar.
Ini semua diberesin dulu.
Biasanya juga narik iuran mah agak siang.
Jam segini masih ramai yang belanja.
Takut gang.
Kenapa sekarang nggak patroli?
Tapi ngingetin kerjaan kamu.
Kenapa malah pergi?
Sekarang kamu lagi di mana?
Lama tuh Bu Andi mah.
Buru buru memangnya mau ke mana?
Kamu kalau kerja, kerja aja.
Gak usah ikut ngobrol.
Kamu jualan di tempat biasa.
Saya nggak jualan.
Padahal saya udah janjian mau ke rumah kamu.
Saya di rumah.
Saya sama Dewi ke rumah kamu aja.
Ke taman lansia aja.
Kamu udah mandi?
Ini saya udah di jalan.
Kan kamu belum mandi.
Berarti harus mandi dulu.
Mau langsung berangkat?
Jadinya nggak lama.
Biar nggak lama, kamunya jangan ngomong aja.
Pada mau ke mana?
Kakaknya masih di rumah sakit.
Memangnya dia punya kakak?
Setahu saya dia anak pertama.
Dirawat di rumah sakit mana?
Gak taunya nggak tahu.
Malah kamu yang jadi nanya-nanya terus ke saya.
Ujang Iwan nggak ikut?
Kang Komar udah gak mau ikut campur urusan kita.
Dia mau fokus jualan kue balok.
Ujang takut sama Kang Mus.
Iwan takut sama pelatihnya.
Sebetulnya saya ragu buat turun lagi.
Sebetulnya bukan ragu.
Saya takut dimarahin Kang Mus.
Kita kan nggak boleh balik lagi ke bisnis yang lama.
Kita nggak kembali ke bisnis yang lama, John.
Kita cuma ngebela teman.
Dia nunggu di jalan dekat pasar.
Itu.
Label mereknya, Kang.
Jangan muntap mantap aja.
Ada keperluan apa?
Ngomongin soal perintah Teh Kinasi.
Kita ketemu di markas kecil.
Ini udah jadi.
Akang mau pergi lagi.
Kamu ke mana?
aku cuma mau balik ke sana

hanya ada senjata kayak ini

Jualan kerudung juga udah males ya? Biarpun gak males juga gak usah kalau ngambil kerudungnya dari Diza.
Ini 10 kerudung.
Kamu juga gak usah.
Kenapa nggak diantar sama Kak Fadli?
Dia lagi ada urusan.
Lagi pula aku ke mana-mana biasanya memang suka sendiri.
Musuh dalam selimut.
Si bos masih suka nyopet juga?
Atau cuma duduk aja nungguin satu orang dari kita?
Tapi dia juga katanya punya kesibukan lain.
Kalau saya nggak boleh jualan kerudung lagi.
Saya harus kerja apa?
Kamu kan tahu sendiri.
Saya setahun lebih ke sana kemari nyari kerjaan gak dapet dapet.
Kamu boleh tetap jualan kerudung.
Bukan sama Diza.
Saya nggak tahu harus ngambil ke siapa.
Terserah di mana aja, sama siapa aja.
Asal jangan sama Diza, jangan sama Saeb.
Kak Fadli lagi mau ketemu Kak Ubed katanya.
Mau ke tempat Kak Ubed biasa jualan cilok.
Soalnya udah berapa kali nelpon gak pernah diangkat.
Di SMS juga katanya nggak dibales.
Sudah lama ikut si Bos?
Hampir setahun, tapi ada breaknya.
Saya di penjara ketangkep waktu nyopet.
Cuma 6 bulan.
Tapi seharusnya lebih lama.
Dapat keringanan hukuman?
Tapi sebetulnya gantian sama yang lain.
Banyak orang lain juga yang nyusul masuk.
Tapi kapasitas penjaranya nggak memadai.
Jadi yang duluan masuk dikeluarin.
Kamu pernah ketangkap?
Kok masih nyopet?
Kata bos saeb itu semacam peringatan.
Supaya lain kali kalau nyopet lebih hati hati.
Pulang dari sini mau ke mana?
Nyopet lagi yuk.
Sampai kopi saya cuma tinggal ampasnya aja.
Mau saya pesenin kopi lagi, Kang?
Saya belum selesai.
jangan dipotong jangan dipotong
Oke, saya tunggu.
Kasih tahu semua teman kamu.
Saya ada di sini.
Semua terserah kamu.
Tapi apa pun keputusan kamu.
Apa pun semua tindakan kamu.
Pasti ada konsekuensinya.
Jangan bikin Imas kecewa.
Kita sudah 2 hari di sini.
Gobang belum sadar juga.
Saya udah tahu.
Gak usah kamu kasih tahu.
Kita sudah 2 hari nggak narik iuran.
Si Gobang lebih penting daripada narik iuran.
Kalau mau ngasih tahu.
Kasih tahu aja.
Jangan sambil marah.
Belum ada perubahan.
Saya masih ada urusan.
Masih belum bisa balik ke sana.
Kamu gak usah khawatir.
Bagian saya sama Tony cuma sampai di sini.
Korban dalam kasus Firman Sahpitra terpantau dalam 2 hari ini bertemu dengan seorang wanita.
Yang kita curigai sebagai orang yang memberikan pekerjaan pada Firman Sahfitra.
Jadi kejadian itu hanya rekayasa.
Papar. Kok kamu tahu?
Oke, tetap selidiki terus.
Kemungkinan ada hal lain dibalik itu.
Sesuatu hal yang tidak sesederhana seperti yang kita duga sekarang.
Jalan kaki capek.
Kalau pakai sepeda kayaknya enak.
Pakai sepeda kayaknya capek juga tahu.
Udah mau nyampe.
Kamu sih enak diboncengin.
Ayo jalan lagi, udah deket.
Perasaan gak sampai-sampai.
Akhirnya sampai juga.
Ya, Om Ubednya nggak jualan lagi.
Duduk dulu yuk.
Kok Om Ubed nggak jualan melulu ya?
Udah gak jualan kali.
Aku udah nyampe rumah. Kamu?
Besok kalau kita ke sini lagi, Om Ubed nggak ada lagi, kita nggak usah ke sini ke sini lagi.
Iya, udah capek-capek, nggak ada.
Besok kamu jualan cilok lagi ya?
Ya udah, kita jalan lagi aja.
Yuk.
Gobang udah sadar.
Otak pembantaian Kang Gobang.
Nanti saya telepon balik.
Barusan dari mana?
Habis ketemu sama Kang Mus, kita mau ngobrol di mana?
Kamu boleh keluar.
Boleh. Barusan udah ngomong sama Teh Kinasih.
Bos Dik Dik kan nitipin pasar ke kita. Kamu jangan pergi-pergian aja atuh.
Iya, barusan itu sifatnya mendadak dan mendesak.
Sudah selesai? Udah. Si Neng jam segini.
Lihat-lihat harganya dulu.
Nggak beli nggak apa-apa.
Yang penting tahu dulu harganya.
Iya, tapi besok.
Kalau sekarang udah kesorean.
Nanti mamaku marah.
Baru aja diomongin.
Kalau udah cepet pulang.
Si Neng lagi sama temennya.
Emang udah lama gak ngebaso.
Emak pan barusan baru habis makan.
Udah lama gak ngebaso.
Barusan Esi nawarin.
Soalnya barusan baru aja makan.
Maaf, aku nelponnya bukan di waktu yang tepat.
Aku seneng dapat perhatian dari kamu.
Cuma pengen tahu aja.
Penasaran keadaan kakak kamu gimana?
Si Kemot nggak ada.
Kalau sampai nanti sore nggak muncul.
Besok kita cari.
Ranti malah udah ninggalin.
Saya bukannya GR.
Tapi saya yakin dia suka sama saya.
Tapi sekarang dia menghilang.
Kejadiannya sehabis saya sama dia.
Saya pernah ikut Kang Mus.
Dia tahu siapa Kang Mus.
Dia tahu dari mana?
Yang teman Kinanti juga.
Kamu kenal dia?
Cuma pernah ketemu aja.
Waktu istrinya Kang Bahar meninggal.
Waktu saya minta Kinanti sama dia.
Sama terakhir dia datang ke sini.
Apa cuma mau nyeneng nyenengin saya aja?
Kamu kenal Jupri di mana?
Waktu itu dia mau beli sepatu di sini.
Ada model yang dia suka.
Tapi nomornya nggak ada.
Terus saya minta nomor HP dia.
Buat kalau nomornya udah ada.
Saya bisa hubungi dia.
Terus waktu udah ada.
Saya suruh ke sini.
Tapi di jalan dia kecopetan.
Dia ngasih tahu saya.
Minta bantuan Kang Murad.

saya minta bantuan kang murad
nomernya balik lagi
Habis itu deket sama kamu.
Saya sama Prita juga sejarahnya sama.
Deket gara-gara pernah kecopetan.
deket gara gara pernah kecopetan
Ngomong di telpon mah susah.
Mending kita ketemu aja.
Biasa. Jam.

Sampai 1,5 jam dari sekarang.
Waktu aku bilang mau nikah.
Orang tuaku kaget.
Kenapa ngedadak mau nikah?
Emangnya pacar kamu udah kenapa?
Boro-boro udah kenapa?
Dipegang aja gak mau kamu mah.
Terus rencana Akang ke depannya gimana?
Saya.
Saya mau kontrak satu rumah. Kontrak nggak apa-apa, asal jangan ikut sama mertua. Iya.
Ikut orang tua. Iya. Biar kita bisa mandiri, ngurus rumah tangga sendiri. Iya. Tapi rumah yang biasa aja.
Kecil nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Yang penting halamannya luas, biar bisa ngejemur.
Banyak kicimpring. Kalau Akang udah ngontrak rumah khusus buat produksi kecimpring, sayang.
Kalau karyawannya nggak banyak. Pasti saya bakal nambah karyawan. Berapa orang? Dua aja, sepasang.
Laki-laki satu, perempuan satu. Kalau rezekinya dikasih laki-laki semua atau perempuan.
Semua gimana? Ya udah nggak apa-apa. Sebentar, orang tua kamu udah tahu kalau aku mau ngelamar.
Kamu? Udah. Istri saya udah setuju. Dia kayaknya nggak ada pilihan lain kecuali ngedukung saya.
Habis-habisan. Cuma usaha kicimpring yang bisa dipakai buat ngejamin agar dapur terus ngebul.
Sama anak saya terus sekolah. Jadinya kapan kamu?
Sama orang tua kamu ke rumah Imas? Lusa. Berarti besok Imas.
Langsung pergi lagi ya. Iya.
Kang? Saya cari Murad, malah kamu yang muncul. Biasanya Kang Pipit satu paket sama Kang Murad.
Iya, tapi tadi saya tinggal makan. Mungkin dia marah. Saya mau cari dia dulu.
Halo? Di mana? Di rumah sakit. Besuk Gobang? Iya. Buat apa kamu besuk orang yang nggak peduli sama kamu? Orang
Yang sudah bohong sama kamu. Saya ikut prihatin. Waktu kamu yang susah. Memang dia prihatin sama
Waktu kamu butuh bantuan, memang dia yang bantu kamu. Enggak. Oh, sekarang kamu tahu dia ada di rumah.
Sakit itu sudah cukup. Him, Kang? Mau jenguk Gobang? Iya, Kang. Gobang baru sadar, tapi kondisinya belum.
Stabil, jangan besuk sekarang. Iya, Kang. Salam aja buat Kang Gobang. Ya. Barusan Kang Pipit nyari Kang.
Ke mana? Keluar. Kalau Kang Gobang belum bisa dibesuk, saya pulang dulu. Ya.
Halo, Cari kamu. Kamu di mana? Di tempat tadi.
Itu Kang Muradnya ada?
Kamu dari mana? Dari dalam. Tadinya mau besuk Kang Gobang.
Kata Kang Murad, Kang Gobang udah sadar, tapi belum bisa dibesuk. Sekarang mau ke mana? Mau lihat.
Sebentar. Nanti dokternya marah. Nanti.
Besok balik lagi aja.
Masih terima job?
Siapa sekarang yang harus saya kirim ke rumah sakit?
Saya besok harus ke Sumedang.
Saya minta tolong Kang Murad.
Yang tanggung jawab di sini.
Jangan lupa pulangnya bawa tahu Sumedang.
Makanan aja yang dipikirin.
Marah-marah aja.
Di tempat biasa.
Aku lagi di jalan.
Sebentar lagi sampai.
Kapan Akang mau besuk Kang Gobang?
Akang gak ada rencana.
Tunggu dia sadar.
Saya boleh ikut?
Tapi belum bisa ditengok.
Besok saya berangkat ke Sumedang.
Sementara saya nggak ada.
Kang Murad yang handle urusan rumah sakit.
Itu aja Kang laporannya.
kau sudah nunggu
kalau lama biasanya
Sama Nana mau
Dapat berapa dompet? Tiga, Bos. Masa cuma 3 dompet, kayak copet baru aja. Nana kan memang baru. Tapi kan
Kamu sudah semester 2, sebentar lagi UAS. Besok saya usahakan lebih dari 3, Bos. Ya sudah sana, saya.
Mau istirahat. Memangnya kita harus menghasilkan berapa dompet sehari? Bos nggak bilang harus berapa.
Tapi lebih banyak dompet yang kita dapat itu lebih bagus. Tiga itu termasuk.
Sedikit. Iya, kecuali di dalam masing-masing dompet minimal uangnya 1 juta. Memangnya.
Kita bisa tahu isi dompet sebelum dicopet? Bisa. Gimana caranya? Kita tanya sama yang punya dompet.
Sebelum kita copet, isi dompetnya berapa? Lapor, Bos. Sebentar. Si Jenggo kangen sama kamu.
Lapor, Bos. Ya. Imas pamit, Teh. Besok mau berangkat ke Sumedang. Dik-dik sama keluarganya kapan? Besok, Bos.
Gobang sudah lewat. Besok giliran Dik Dik. Imas minta doa restunya, Teh. Iya.